Cawapres nomor urut 02 Sandiaga Uno mengunjungi Pelabuhan Perikanan dan Pasar Pagi Kota Tegal, Jawa Tengah, Kamis pagi.
Sandi Uno disambut ratusan warga yang mengeluhkan harga bahan pokok yang mahal.
Sandi juga sepakat tidak menggunakan politik kebohongan dan apa yang disampaikan harus sesuai data.
Cawapres Sandi Uno menemui ratusan warga di Pelabuhan Perikanan dan Pasar Pagi Kota Tegal, Jawa Tengah, Kamis pagi.
Sandi Uno yang didampingi Koordinator Tim Pemenangan Jawa Tengah Sudirman Said berdialog dengan sejumlah pedagang pasar.
Sejumlah warga mengeluhkan mahalnya bahan kebutuhan pokok dan sulitnya lapangan kerja.
Menanggapi pernyataan bahwa politikus jangan memakai politik kebohongan, Sandi Uno sepakat bahwa politikus tidak menggunakan berpolitik tidak menggunakan kebohongan.
Sepakat bahwa kita jangan lagi.
Menggunakan kebohongan dalam politik. Dengarkan suara.
Rakyat apa yang aspirasi masyarakat semua pada mengalir.
betul ya betul ya sekarangnya
Betul ya? Nah, ini Kejahatan banyak, Pak.
Ya, ada kejahatan juga.
Jadi itu yang menjadi aspirasi dari masyarakat.
Itu yang kita kemukakan, saya sepakat, jangan kita pakai kebohongan.
Ada banyak caleg, ada banyak calon legislatif DPR RI, DPD, sampai ke capres cawapres.
jadi itu yang menjadi aspirasi dari masyarakat
jadi itu yang menjadi aspirasi dari masyarakat